Pemerintahan Provinsi Jawa Barat akan melakukan evaluasi pelaksanaan kegiatan belajar di luar sekolah.
Hal ini mengantisipasi tidak lagi terjadi kecelakaan maut seperti yang menimpa pelajar SMK di Subang, Jawa Barat.
Hal itu disampaikan Kepala Kantor Cabang Dinas Wilayah 2 Dinas Pendidikan Jawa Barat, Asep Sudarsono.
Surat edaran akan dikeluarkan untuk mengevaluasi kegiatan di luar sekolah seperti perpisahan.